Arya Permana, bocah 10 tahun asal Kerawang, Jawa Barat yang mengalami obesitas ekstrim bersekolah pagi ini.
Berbekal buah-buahan, Arya bersekolah tanpa memakai seragam dan sepatu.
Diantar oleh kedua orang tuanya, Ade Somantri dan Maisaroh,
Arya Permana berjalan kaki menuju SDN Cipurwasari 1 di Kampung Pasir Pining.
Desa Cipurwasari, Kecamatan Tegalwaru, Kerawang.
Arya tampak bersemangat untuk ke sekolah, meski sesekali tampak tersengal dan kelelahan.
Pagi itu Arya ke sekolah tanpa memakai seragam.
Ia senang bisa kembali masuk sekolah setelah libur panjang.
senang bertemu dengan teman teman ini hari ini
Gimana suasana dengan
Kedatangan Arya disambut hangat oleh teman-teman.
Mereka sudah lama tidak melihat Arya bersekolah.
Arya juga dikenal sebagai siswa yang cerdas dan berprestasi.
Sebagai juara kelas selama 2 tahun berturut-turut.
Masuk sekolah lagi.
Biasanya kalau sama Arya dulu main-main apa aja?
Main bola, main PS, main game.
Sesuai anjuran dokter, di hari pertama sekolah ini,
Arya membawa bekal buah-buahan.
Berat badannya bisa kembali turun.